Pesantren Segoro Agung di Kecamatan Trowulan dan Tagana, Kabupaten Mojokerto.
Mendirikan dapur umum untuk menyediakan kebutuhan makanan warga.
Sekitar yang terdampak virus corona.
Dalam sehari, dapur umum ini mampu menyediakan hingga 400 nasi bungkus setiap harinya.
Namun jumlahnya akan terus bertambah karena banyaknya permintaan dari warga.
Semua kebutuhan logistik dari dapur umum juga disiapkan secara mandiri oleh pesantren.
Untuk kebutuhan seperti beras, sayur, dan lainnya.
Merupakan hasil usaha dari pertanian pondok pesantren.
Dapur umum akan terus dibuka selama 33 hari ke depan.
Tapi jika kondisi belum membaik, dapur umum ini akan terus dibuka.